Dia mau mengambil bayi dalam perutku. Lari, lari. Aduh, berdarah. Aduh. Darah. Aku tidak akan pernah puas menikmati tubuhmu.
Utangmu belum terbayar lunas, Mariati.
Aku akan kembali lagi.
Ayo kita lanjutkan permainan ini.
Kau harus mengembalikannya sendiri ke kuburanku.
Aku akan mengembalikannya.
Kepalamu sebagai pengganti jasadku.
Jangan sekali-kali mengganggu istriku.
Maryati. Maryati.
ya tapi aku bingung
Tidak. Jangan, jangan bunuh. Jangan bunuh saya.
Dia
Kamu masih bermimpi itu lagi ya?
Kang, dia selalu datang di mimpi aku, Kang.
Aku takut, Kang.
Siapa kamu sebenarnya?
Kita sudah pernah berkenalan sebelumnya.
Jadi, aku tidak perlu mengenalkan diri lagi padamu.
Aku akan mengeluarkan bayimu.
Aku hanya menginginkan bayimu.
Jangan sakiti aku.
Aku tidak akan menyakitimu.
Aku hanya menginginkan bayimu.
Percuma saja kau berteriak.
Tidak akan ada yang mendengar.
Jangan sakiti bayiku.
Jangan, jangan tinggalkan.
Mas, jangan jauh-jauh.
Mama di sini.
Udah gak ada apa-apa.
Ada hantu.
Jangan jauh-jauh, Pak.
Ada hantu.
Agus takut.
Jangan ganggu saya, jangan.
Mari kita hangatkan tubuh kita di atas perempuan bunting ini.
Atas perintah junjungan kita, Sang Iblis.
Ya, aku mengingatnya dan merasakannya.
Bagaimana memperkosa perempuan yang sedang bunting ini?
Ini tidak mungkin.
Kok salah dia?
Seperti kalian semua memperkosa Rahayu Ningsih.
Kemudian bunuh dia dan gantung mayatnya.
Biar semua penduduk tahu bahwa dia mati gantung diri.
Ini bayi saya. Satria.
tidak tidak mungkin
Mbah, bagaimana, Mbah? Rohnya sedang aku tarik.
Keluar. Sebentar lagi pasti datang.
Sekarang rohnya sudah.
Sekarang apa yang mau kamu lakukan pada Roy ini?
Buat dia menderita, Mbah.
Karena dia telah menyakiti hati saya.
Dan dia telah memutuskan hubungan dengan saya.
Dan menikah dengan bosnya sendiri.
Apa kamu sudah siap menanggung dosa-dosanya?
Aku siap, Mbah.
Sana, ada.
Dingin.
Kamu, Dona.
Puas, Mbah.